Untuk masuk ke Florawisata ini, anak-anak berusia 3 dan 4 tahun dikenai harga tiket masuk Rp25.000 saat hari biasa dan Rp30.000 saat akhir pekan.
Telah membina saya, membimbing saya.
Inilah yang dirasakan Eko Hari, seorang ayah berusia 47 tahun.
Dan beragam kerajinan seperti kaligrafi.
Mulai dari tas, baju, bantal, krim wajah, dan sebagainya.
Sama-sama ini sih, sama-sama punya apa ibaratnya punya level yang kalau misalkan kita bandingkan, kita timbang-timbang nih harusnya punya level yang sama gitu.
Ini karena kucing liar, ada laporan begitu kan saya jadi binaan sini.
Wow, lumayan antusiasnya tinggi ya.
Oke, jadi intinya tidak soal jalurnya ya?
Mendengar musik gamelan mungkin sudah biasa bagi banyak warga Indonesia.
Sempat ada seleksinya bareng-bareng sama ada juga lumayan banyak sih waktu itu.
Kita tidak bisa memaksa, tapi kita selalu berharap dan mendoakan supaya mereka bisa datang suatu hari.
Mendapatkan informasi yang memadai, kira-kira gitu.
Terakhir, sebagai pelengkap, iga ditaburi dengan potongan bawang daun.
Dan DPRD Jawa provinsi maupun kabupaten kota itu kan bisa disendirikan.
Kalau dulu-dulu sebelum pandemi itu misalnya seri 8.
Yang notabene ada di Jakarta dan di Pulau Jawa lah kayak gitu lah.
Jadi saat ini masih belum bisa kita.
Cuman ya kalau menurut gue sih sebenarnya.
Karena sampai saat ini belum ada official resmi.
Atau nantinya akan dikembangkan ke seluruh.
Jadi bapak saya dan ibu saya dulu aktivis dari Partai Masyumi.
Termasuk chordnya, termasuk atasnya sebagai.
Agar tahu bahwa ada budaya keris oleh kita di tempat kita ini.
Sekarang masyarakat kita per bulan itu rata 30
Apalagi pada perempuan yang mungkin sudah mengalami.
Karena ini sangat sangat terutama yang menyangkut pria.
Kalau lu kayak misalnya tim kayak kemarin.
Berkeliling untuk melihat apa yang membuat toko lima lantai tersebut.
Gua nih. Udah mikir ke situ atau?
Ketiga adalah artikulasi.
Juga karena rumah-rumah warga di pinggir apa?
Tidak mungkin dua dari antara Khulafaur Rasyidin itu terbunuh.
Ada di beberapa series.
Tewas dan 9 korban luka-luka.
Kalau kita langsung bahas per tim kayaknya, Bu ya.
Iswandi menyarankan perbandingan semen dan pasir dengan perbandingan 1 sak semen untuk 3 karung pasir.
Dan juga ya dampak para pemain asing.
Di beberapa musim lalu memang ada Luka Doncic.
And that's why I'm very pleased that since
Itu tadi mungkin nggak macet karena tadi mungkin Pak Joko juga sampaikan sekarang kan banyak yang terhubung atau dekat dengan ruas tol ya Pak ya.
Misalnya kenapa 4%, kenapa dari 3,5 itu naiknya ke 4%, kenapa naiknya 0,5% gitu misalnya.
Dengan memberikan mereka juga insentif-insentif kepada perusahaan-perusahaan di Amerika untuk investasi di negara-negara yang join IPEF ini.
Termasuk mungkin Indonesia akan dapat sentimen positif dari hal tersebut.
Jadi tingkat paparannya itu malah makin tinggi.
Sebagai salah seorang penyintas COVID-19,
Sehingga saya bisa istiqomah terus dalam ketaubatan saya.
Ya, udah banyak maaf kayak bumbu-bumbu yang fresh gitu kayak kunyit, daun serai, daun jeruk, kayak gitu, jahe, kayak gitu-gitu banyak banget di sini.
Dia kamu ganti jangan ke DPW.
Buat yang mau moto. Gitu.
Karena mereka punya tujuan dari undang-undang tersebut adalah ada dua tujuan.
Dia udah mulai datang-datang ke mana-mana kan gitu.
Serta memiliki nilai-nilai dan filosofi yang tinggi.
Dengan materi pemain yang ada.
Padahal menurut gue Arigi cocoknya di second line up. Dua.
Oke. Terus kan paling deket, dulu kan ada Golden Horse tuh.
Membayangkan berbagai hal selama beberapa menit.
Otomatis dapat begitu saja diterima oleh berbagai pihak.
Itu semuanya gejala klasik memang.
banyak banyak cuma gue nggak merasa dia kayaknya berasa gitu ya kalau
Dia punya motivasi yang berbeda di situ.
Kita baru memang PBI yang mengadakan acara 1000 Perempuan Berkebaya Indonesia itu.
Pertama, terus kedua itu.
Kerabat Tionghoa yang tinggal di Australia, berasal dari Indonesia.
Lebih dari 2 pekan mendapatkan perawatan, kini ia dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Ya mau gak mau Hans harus cun.
Sehingga saya yakin tidak perlu takut ya kalau ada pekerjaan.
Tadi ya. Mikir, mikir.
Berpengalaman ya. Sangat berpengalaman.
Sehingga memang permasalahan dari PPDB ini mengenai pembuatan akun yang kemarin sempat mengalami error selama 24 jam ini sudah bisa tertangani.
Cuman mereka menambah beberapa rookie aja.
Ya, alhamdulillah kepercayaan dari pihak Dirjenpas, Kumham, kemudian Kejaksaan dan instansi yang lain.
Satu topik yang menarik lagi adalah.
Atau bisa perusahaan lain gitu ya, menyediakan jasa pinjaman.
Yang kedua, gue melihat.
Jadi secara energi tuh.
Tapi kan pemain pemain yang di bawah tuh akan sulit tuh.
Kita ada seleksi di awal, itu diseleksinya dari aplikasi Peduli Lindungi.
Ada konsep yang sedikit lebih ke Jawa.